Kita jeda dulu, tadi kita sudah melihat bagaimana suasana rapat dengar pendapat Komisi 3 dengan Menko Polhukam.
Kita akan update terlebih dahulu mengenai Piala Dunia U20 karena hari ini Ketua PSSI bertemu dengan FIFA di Doha, Qatar.
Lalu bagaimana perkembangan terkini dari penunjukan Indonesia sebagai tuan rumah Piala Dunia U20?
Kita akan wawancara dengan anggota Exco PSSI Arya Sinulingga.
Selamat malam, Mas Arya.
Selamat malam, mas.
Ya, Mas Arya, kami baru saja melihat postingan Anda di Instagram.
Ada gambar broken heart begitu.
Ini apakah ada hubungannya dengan apa yang sedang dilakukan oleh Ketua Umum PSSI bertemu dengan FIFA di Zurich, Swiss?
Ya, kita jangan bahas itulah ya.
Apa yang sudah dapat Anda update dari pertemuan Pak Erick Thohir dengan tim FIFA kalau begitu?
Tadi kan sudah bertemu ya dan masih di apa.
Ketika berbincang-bincang dan sebagainya dari informasi tim kita yang di lapangan juga yang ikut sama Pak Erick.
Ini terlihat sepertinya FIFA susah mundur ya.
FIFA susah mundur gitu.
Dengan kondisi FIFA susah mundur.
Karena mereka punya prinsip itu ya, kesetaraan, fair play.
Dan tidak ada yang.
Diskriminasi di sepak bola.
Sepertinya FIFA susah mundur.
Susah mundur dalam arti.
Susah mundur dalam arti FIFA sudah menutup semua kemungkinan dan peluang Indonesia menjadi tuan rumah Piala Dunia U20.
Ya, usah mundur sampai mungkin juga berat ya kemungkinan kita untuk di.
Band juga cukup besar kayaknya.
Jadi dua kata.
Susah mundur dan di ban.
Itu kemungkinan besar.
Persentasenya kalau.
Jangan bilang di ban.
Tapi maksudnya adalah.
Ban itu besar kemungkinan.
Jadi kita bakal dikucilkan dari sepak bola dunia gitu.
Ada kemungkinan arahnya ke sana?
Ada kemungkinan ya.
Bang Aryo, tapi bisa digambarkan mungkin dalam pertemuan apa saja yang disampaikan.
Responnya seperti apa dari FIFA?
Yang pasti ini ya.
Semua pertimbangan-pertimbangan dari yang disampaikan oleh orang-orang yang.
Atau kelompok kelompok atau organisasi atau apa pun yang menolak ini.
Itu kita sampaikan dengan kondisi Indonesia dan juga.
Kan kemarin kejadian.
Drawing itu ya.
Berat bagi FIFA menerima argumentasi kita.
Dan ini kan sudah membuat banyak hal yang.
Mundur-mundur lah gitu ya.
Ya agak gimana lah gitu.
Ya, bukankah kemarin
Ini perhelatan besar dunia ya.
Ini perhelatan besar dunia.
Apakah setelah ini akan ada pertemuan-pertemuan selanjutnya?
Dan apakah masih ada peluang untuk lobby lobby berikutnya yang bisa dilakukan oleh
Nanti itu berikutnya nanti kita lihat lagi kondisi.
Tapi yang pasti situasi cukup berat bagi kita semua gitu.
Ya, seperti agreement yang kita.
Cukup berat lah gitu.
Cukup berat artinya apakah belum final, ada tanggal tertentu kepastian?
Yang akan disampaikan?
Kita nunggulah ya.
Menunggu karena proses, tapi yang pasti cukup berat dan.
Ya, tidak hanya itu ya.
Yang berat itu adalah kemungkinan kita dikucilkan dari sepak bola dunia itu.
Apakah sudah ada keterangan yang disampaikan oleh Pak Erick Thohir terkait ini kepada
Belum ada sama sekali.
Ini selama menunggu.
Cuma saya akan dapat informasi dari lapangan dari teman-teman yang juga ke sana ya.
Masih berat, Mas.
Selama kita menunggu situasi yang lumayan berat ini dan pastinya juga membuat masyarakat kecewa.
Apa yang bisa dilakukan?
Karena kan Piala Dunia ini masih akan dilaksanakan pada bulan Mei mendatang begitu.
Tapi kan dengan situasi kondisi yang ada sampai drawing kita juga batal dan sebagainya.
Kita terlihat tidak mampu untuk melaksanakan dengan baik.
Ya begitu, Mas.
Kan pembatalan drawing itu kan bukan dari ini ya.
Artinya situasinya kan dari kita sendiri gitu.
Terakhir, apa yang bisa Anda sampaikan kepada masyarakat Indonesia dan juga para pecinta sepak bola?
Terutama para pemain U20 yang sudah berlatih sejak lama untuk Piala Dunia ini.
Apa yang ingin Anda sampaikan terkait hal ini?
Ya, kita harus siap dengan kondisi yang paling berat lah situasinya.
Sampai kita mungkin juga bisa dikucilkan dari ini situasi sepak bola dunia.
Dan ini juga saya khawatir nanti cabor-cabor lain juga akan mengalami hal yang sama.
Bang Arya Sinulinga, terima kasih update sementara.
Ini sangat ditunggu oleh masyarakat, para pemain U20.
Terutama kita menunggu.
Nanti hasil pasti dan keterangan resmi begitu ya dari Pak Erick Thohir pasca pertemuan dengan FIFA.
Terima kasih sekali lagi Bang Arya Sinulingga.